Seorang bayi laki-laki berusia 5 bulan yang menjadi korban penculikan.
Selasa siang akhirnya dipertemukan dengan ibu kandungnya.
Sang bayi ditemukan warga di pinggir jalan setelah dibuang oleh pelaku.
Sementara di Ponorogo, dua orang sales kain nyaris dimassa.
Karena diduga akan menculik seorang balita.
Maslahul Janah, warga asal Driorejo Gresik ini.
Langsung merengkuh bayi laki-lakinya berusia 5 bulan.
Rafa Abimael Alidiansyah, yang hilang diculik sejak Sabtu pekan lalu.
Wanita yang bekerja sebagai buruh pabrik sabun ini menangis.
Setelah melihat bayinya dalam kondisi sehat dan segar.
Bahkan ia tak henti-hentinya menciumi Rafa seakan tak mau melepasnya.
2 hari lalu, Rafa ditemukan warga berada di dalam kardus.
Di kawasan Bypass Juanda Sedati, Sidoarjo.
Usai ditemukan warga, bayi laki-laki korban penculikan ini.
Sempat dirawat medis di salah satu rumah bersalin di kawasan Sedati, Sidoarjo. Halo.
Dari pengakuan Mas Lahul.
Rafa dibawa oleh teman prianya, Dian Prastio, warga Rungkut.
Yang dikenalnya setahun lalu melalui media sosial.
Oleh lelaki yang menjanjikan akan menikahinya itu.
Sang bayi akan dipinjam 2 jam untuk ditunjukkan ke orang tuanya.
Namun karena tak kunjung kembali, ibu bayi langsung melapor ke polisi.
Kini polisi masih mengejar pelaku penculikan.
Berdasarkan keterangan dari Maslahul Jannah.
Sementara di Ponorogo, polisi dari Polsek Jenangan ini harus berteriak.
Untuk menenangkan dan membubarkan warga yang terus berdatangan ke Mapolsek.
Mereka datang untuk melihat secara langsung sosok dua pemuda.
Yang diduga akan melakukan penculikan anak.
Naili Zahwa balita berusia 3 tahun, warga Semanding, Jenangan, Ponorogo.
Sebelumnya kedua sales yang mengendarai minibus ini.
Tengah berhenti di dekat di halaman rumah Naila Zahwa.
Sementara salah satu pengendara mobil sempat keluar dari mobil.
Dan berjalan menuju rumah Mutmainah Ibu Naili.
Namun tanpa alasan yang jelas, Mutmainah langsung berteriak.
Ada penculik hingga membuat sales panik dan langsung tancap gas.
Meski sudah dijelaskan bahwa kasus tersebut hanyalah salah paham.
Namun warga yang terlanjur geram sempat merusak mobil kedua sales tersebut.